Di era baru olahraga, di mana electronic sport atau e-sport kini sudah diakui dan secara resmi dipertandingkan di ajang multi event seperti SEA Games 2019 di Manila, Filipina.
Pertandingannya digelar di gedung olahraga dan juga menyita perhatian dari cukup banyak penonton.
Di SEA Games 2019 ini, total ada 6 medali emas dari 6 nomor yang dipertandingkan, yaitu Mobile Legends, Hearthstone, AOV, Dota 2, StarCraft, dan Tekken 7.
Game-game ini memang adalah game yang populer dan memiliki banyak penggemar di kawasan Asia Tenggara.
game game ini juga banyak pengumuman di kawasan asia tenggara
teknologi ini berkembang dan membantu anak anak untuk berkembang ke masa depan
Is a big step right now because back in the day, people think that playing computers are bad.
mobile legends saya hanya menyokong adik saya dia adalah pemain
Children to progress to the future. What is your favorite esport game and why? Mobile Legends. I am just supporting my brother. He's a player. Oh, your brother is a player for National Team? Yeah, for Philippines. Yeah.
Pada awalnya kita rasa excited, nervous sebab first time kan.
So excited tu pun ada juga. So kita bawa nama negara. So kita dah buat yang terbaik lah.
Semoga ke depannya lebih apa namanya, lebih.
Bisa masuk ke Olimpik ataupun Asian Games juga.
Di SEA Games 2019, Indonesia menurunkan atlet-atlet e-sport di semua nomor yang dipertandingkan.
Targetnya, diharapkan setidaknya satu medali emas bisa dibawa pulang ke tanah air.
Dan melihat pesatnya perkembangan e-sport saat ini,
Bukan tidak mungkin e-sport akan dapat melangkah lebih jauh dan semakin diakui hingga ke tingkat dunia.
Kalau saya lihat ini sebenarnya pengakuan ya.
Jadi sebenarnya dari waktu dari Asian Games yang tahun lalu.
Itu sudah kelihatan.
Karena waktu itu kan di Asian Games itu e-sport jadi cabang eksibisi.
Nah, kali ini di SEA Games itu adalah langsung sudah menjadi cabang medali.
Dan kita tahu masih banyak juga mungkin sport lainnya, olahraga lainnya masih belum jadi cabang medali.
Nah, di sini kita bisa lihat perkembangan e-sport yang sangat cepat.
Olimpiade juga mesti ada yang namanya eksebisi dulu.
Yang harus diketok palu 4 tahun sebelumnya.
Jadi info yang saya dengar adalah nanti di
Itu akan ada event yang bersamaan dengan Olimpiade.
Dan mungkin akan ketok palu untuk eksebisi di tahun 2020.
E-sport sudah diakui sebagai salah satu olahraga prestasi.
Untuk itu, masalah regenerasi atlet dan pembinaan akan menjadi hal yang penting.
Dan harus mendapatkan perhatian serius kalau kita tidak ingin tertinggal dari negara-negara lain.
Erlangga Wisnuaji, Fordanto Bimantoro, Manila.